Dan bila pemerintah Provinsi DKI Jakarta kalah dalam gugatan reklamasi Teluk Jakarta,
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok menyatakan hal tersebut tidak menjadi masalah.
Menurut Ahok, proyek reklamasi akan terus berjalan dan dikerjakan langsung oleh pemerintah, bukan pihak swasta.
Reklamasi mah jalan terus, tapi saya nggak mau kasih swasta lagi, karena saya nggak bisa batalkan.
Seluruh dunia ini harus ada reklamasi.
Jadi kita bukan menentang reklamasi, yang dipersoalkan kan kemarin kan teknik reklamasi yang bermasalah.
Kamu kalau nggak mau reklamasi, Jakarta tambah padat mau ke mana?
Seluruh dunia reklamasi, Dubai juga reklamasi. Kamu ngomong aja di dunia mana yang nggak reklamasi?